Kita akan terus mengejar pajak baik pada e-commerce maupun toko konvensional.
Menurut Menteri Keuangan Sri Mulyani, seperti dikutip Detik Finance,
Tidak ada pengecualian untuk mengejar pajak untuk sektor yang strategis.
Sementara dari cara pemungutannya, pemerintah masih akan membahasnya bersama dengan para pelaku e-commerce.
Kementerian Keuangan menegaskan dari sisi perpajakan tidak ada perbedaan.
Karena kemampuan untuk penarikan pajak perusahaan apa pun di bawah 4,9 miliar rupiah.
Dan dari sisi policy, tidak ada perlakuan perpajakan yang berbeda antara konvensional dengan yang sifatnya digital.